Helikopter milik TNI Angkatan Darat dilaporkan hilang kontak setelah 5 menit terbang dari Bandara Oksibil, Papua.
Helikopter terbang menuju Bandara Sentani, Jayapura.
Menurut Kapendam 17 Cendrawasih, Kolonel Infanteri MID kepada detik.com,
Sesuai hasil komunikasi Lanud Silas Papare dengan Tower Oksibil.
Dilaporkan kontak terakhir dengan pesawat atau helikopter pada pukul 11.49 waktu Indonesia Timur.
Berada di ketinggian 7.800 kaki, 6 nautical miles ke utara.
Seharusnya helikopter yang mengangkut 12 orang mendarat di Sentani pukul 13.11 WIT.
Namun hingga malam hari ini belum ada informasi tentang posisi helikopter ini.
Kondisi cuaca dilaporkan baik pada saat heli terbang.
Namun dari pantauan BMKG di sejumlah titik antara Oksibil dan Sentani berpotensi cuaca ekstrim.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini, informasi terkini,
Saya sudah terhubung dengan Putu Arge Sujarwadi, Kepala SAR Jayapura.
Selamat malam, Pak Arga.
Semuanya. Ya, Pak Arga, sudahkah dipastikan di mana posisi helikopter ini?
Ya, tentunya kami juga berkoordinasi dari TNI, baik itu dari Kodam maupun dari Lanut.
Bagaimana posisi yang diperkirakan.
Tentunya masih menunggu karena di sini adalah last contact untuk dalam proses menunggu.
Informasi lebih lanjut lagi.
Apa saja yang sudah dikerahkan, Pak Arga?
Ya, kita mendukung dan mensupport bagaimana pelaksanaan ini bisa berjalan dengan lancar.
Berkoordinasi dengan TNI dari Kodam dan juga dari TNI AU.
Untuk melakukan pencarian dan penyisiran.
Begitu juga koordinasi di wilayah Oksibil.
Hilang kontaknya itu persisnya di titik mana, Pak Arga?
Ya, diperkirakan itu adalah jalur dengan rute penerbangannya.
Wilayah utara.
Dan ketinggian kurang lebih 7.000 feet menuju ke Oksibil Sentani.
Itu adalah wilayah pegunungan atau apa, Pak?
Ya, di sana sebagian besar adalah pegunungan semua.
Apakah dilakukan upaya pencarian darat?
Sudah dikerahkan tim untuk pencarian darat?
Ya, tentunya kita berkoordinasi di lapangan.
Sudah melakukan penyisiran tentu melihat juga kondisi keamanan dan keselamatan.
Dan mungkin besok bisa dilanjutkan untuk melakukan penyisiran lewat udara.
Dan dikembangkan lewat darat juga.
Jadi malam ini sudah tidak memungkinkan untuk melakukan pencarian itu ya, Pak?
Ya, tentunya melihat dengan cuaca dan juga hujan dan juga berkabut.
Bagaimana perubahan cuaca di sekitaran Oksibil?
Sepanjang hari ini, Pak Arga?
Ya, memang dari informasi dari BMKG.
Memang dari minggu belakang ini memang cuaca yang kurang bersahabat.
Kadang berubah setiap waktu sesuai dengan informasi dari BMKG.
Pak Arga, kapan tepatnya bisa dipastikan bahwa saat ini statusnya masih hilang kontak?
Tapi tentu ada batas waktu untuk status dari hilang kontak kemudian dipastikan jatuh atau hilang atau bagaimana, Pak Arga?
Kapan bisa itu disampaikan?
Ya, kami dapat informasi, menunggu informasi dan perkembangan yang sudah dikembangkan.
Terkait dengan dari penerbangan dan juga dilihat dari airnav.
Pak Arga, ada 12 orang penumpang. Apakah ada sipil atau seluruhnya adalah anggota TNI, Pak Arga?
Yang kami dapat adalah seluruh anggota TNI.
Seluruhnya anggota TNI.
Baik, Pak Arga, Kepala SAR Jayapura.
Kami akan kembali memperbarui informasi. Kami tunggu terus informasi terbaru.